Pasca putusan Mahkamah Konstitusi, pihak Anies Muhaimin dan juga Ganjar Mahfud menerima sekaligus mengucapkan selamat kepada pemenang yakni Prabowo Gibran untuk melanjutkan pemerintahan.
Namun yang menarik saat ini, pertemuan dilakukan kedua calon presiden kepada elit politik bahas bagaimana langkah ke depannya.
Lalu bagaimana dinamika politik pasca putusan MK? Siapa yang merapat dan siapa yang tetap pada jalur oposisi?
Kami akan membahasnya dalam dialog di Sapa Indonesia Pagi hari ini bersama dengan narasumber yang sudah hadir ke studio.
Sudah ada Direktur Eksekutif Lingkar Madani, ada Bung Ray Rangkuti. Selamat pagi, Assalamualaikum.
Kemudian melalui sambungan Zoom ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, nanti juga akan menyusul dari kubunya Prabowo Gibran.
Kemudian ada Wakil Sekretaris Jenderal atau Wasekjen PKB.
Huda. Gus Huda, Assalamualaikum Gus Huda.
Pagi. Dan juga ada politisi dari PDI Perjuangan, ada Mas Ciko Hakim. Selamat pagi, Assalamualaikum Mas Ciko.
Pagi, assalamualaikum semua, Bang Huda, Bang Rey. Ya.
Ini kan kalau kita melihat ya, Mahkamah Konstitusi sudah mengetuk palu keputusannya final dan juga mengikat.
Ujungnya adalah permohonan dari Ganjar Mahfud ataupun Anies Muhaimin ini ditolak seluruhnya begitu.
Ada dissenting opinion, ada tiga hakim yang berbeda pandangannya.
Lalu bagaimana langkah politik selanjutnya?
Saya ke Mas Ciko dulu. Mas Ciko, ini kan kalau tadi melihat pernyataan Pak Ganjar begitu ya.
Mas Ganjar mengatakan sepertinya kalau melihat politik dari Bu Mega ini akan memberikan kesempatan kepada pemenang.
Itu artinya akan berada di luar pemerintahan atau nanti akan ada pertemuan?
Pertemuan yang paling penting adalah pertemuan di kalangan internal atau rapat di DPP.
Atau juga pertemuan pertemuan dengan kader kader di akar rumput dari mulai anak ranting dan lain lain yang menyerap aspirasi teman teman kita sekalian di internal.
Apakah yang menjadi hawa dan keinginan dari sebagian besar atau hampir semua justru.
Nah, kalau kita melihat sampai hari ini.
Memang hawanya adalah PDI Perjuangan siap berada di luar pemerintahan.
Sesuai dengan sampai hari ini itu juga yang saya dengar dari suara suara dari akar rumput sampai tataran elit.
Tidak satupun saya mendengar suara yang mengatakan ayo kita bergabung dengan koalisi mana pun gitu.
Jadi tetapi kembali lagi ini juga bagian dari kerjasama bahu membahu dengan mereka mereka yang memilih untuk berada di dalam koalisi pemerintahan atau sebagai pemenang yang ditetapkan oleh Mahkamah Konstitusi kemarin.
Dan ini sudah menjadi karakter kami yang siap untuk berada di mana pun dan siap memberikan sumbangsih yang terbaik bagi bangsa ini.
Kalau misalkan PDI Perjuangan kan memang sudah tegas begitu ya.
Lalu bagaimana untuk koalisi Ganjar Mahfud seperti Partai Persatuan Pembangunan?
Apakah akan ikut juga dengan PDI Perjuangan ataukah kemudian akan ada pembicaraan selanjutnya soal koalisi Ganjar Mahfud ini?
Saya rasa sebentar lagi kan sepertinya kita akan juga membubarkan diri ya TPN Ganjar Mahfud ya kan sebagai tim pemenangan nasional.
Dan tentunya terkait dengan sikap dari masing masing.
Partai politik menjadi ranah partai politik tersebut sendiri.
Dan kita fahami memang setiap partai politik mempunyai karakternya masing masing.
Dan tidak ada yang salah dengan apa yang menjadi karakter, yang menjadi jati diri, dan juga yang menjadi visi misi masing masing partai politik.
Dan kami tentunya saya mewakili PDI Perjuangan membebaskan partai-partai politik yang sempat kemarin mendukung Pak Ganjar dan Pak Mahfud untuk menentukan sikapnya masing-masing.
Ada teman dari koalisi, rekan sekoalisi akhirnya tiba-tiba berlabuh begitu gabung ke pemerintahan PDI Perjuangan.
Karena memang itu bukan ranah kami untuk turut menentukan sikap mereka.
Kalau Gus Huda sendiri bagaimana setelah melihat dan juga mendengarkan dari putusan MK?
Langkah selanjutnya dari PKB bagaimana?
Ya, tentu sebagai ruang politik.
Demi proses penjagaan demokrasi kita yang lebih baik ke depan.
Semoga memanggul amanat ini bisa dijalankan di dalam pemerintahan 2024-2029 dengan baik.
Jadi baru pada konteks itu.
Jadi belum ada obrolan lanjut menyangkut soal apa yang akan dilakukan oleh PKB.
Karena kami butuh konsolidasi internal.
Dan secara hitungan politik kan mau oposisi dan tidak.
Oposisi kan masih ada waktu 5 bulanan sebenarnya.
Sampai nanti dilantik presiden baru, Pak Prabowo dan Pak Gibran.
Sikap apakah nanti akan bergabung ataukah kemudian memilih untuk berada di luar pemerintahan bersama dengan PDI Perjuangan.
Tapi kalau misalkan berada di luar pemerintahan, apa nggak sayang itu kursinya di Senayan?
Ya, saya kira semua pilihan politik ada konsekuensi yang dimensinya kan efektif atau dimensi tidak efektif dan seterusnya itu.
Nah, karena itu akan terus kita simulasikan, akan terus kita hitung.
Prinsipnya kan mau di luar atau mau di dalam, semangat kami semua agenda perubahan yang selama 7 bulan terakhir menjadi agenda pasangan Amin.
Akan terus kita usung sebagai semangat penjagaan kita untuk demokrasi kita lebih baik dan lebih produktif ke depan.
Mas Ciko mengatakan untuk TPN Ganjar Mahfud sebentar lagi akan ada pembubaran begitu.
Nah, kalau misalkan untuk koalisi perubahan sendiri bagaimana?
Apakah nanti akan ada pertemuan selanjutnya masih tetap solid ataukah kemudian memang juga dibubarkan secara resmi begitu?
Gus Huda? Sudah ada pembicaraan ke arah situ?
Jadi secara proses politik setelah keputusan MK kemarin sore secara otomatis.
Koalisi partai PKB, Nasdem, dan PKS otomatis juga bubar.
Tentu sebagai sebuah prosesi.
Tadi malam kebetulan Mas Anies setelah dari Nasdem datang ke kami, ya kira-kira kita tunjuk Mas Anies sebagai panitia pembubarannya lah.
Untuk secara resmi membubarkan.
Koalisi perubahan yaitu PKB, Nasdem, dan PKS.
Jadi secara resmi semalam itu koalisi Anies Muhaimin ini sudah bubar begitu ya?
Tinggal mencari, ibaratnya tinggal mencari jalannya masing-masing begitu.
Mencari jalan kebenarannya masing-masing begitu ya, menurut Anda benar begitu ya, Gus Huda.
Iya, karena memang sudah di ujung kan.
Ketok palu Mahkamah Konstitusi kemarin.
Kita akan datang ke KPU untuk mendengarkan keputusan KPU menyangkut soal penetapan resmi dari KPU.
Calon presiden, wakil presiden yang terpilih yaitu berdasarkan keputusan MK dan berdasarkan keputusan KPU.
Oke, berarti kalau kemarin Mas Anies sempat mengatakan di persimpangan jalan begitu, koalisinya juga mungkin kalau saya mengibaratkan lagi di persimpangan jalan ini sudah ketuk palu begitu ya kan.
Tinggal koalisinya Mas Anies sama Mas Agus Muhaimin mengatakan mau ke kanan atau mau ke kiri begitu ya.
Tinggal cari saja begitu jalannya mau ke mana.
Nah, saya menyampaikan selamat dulu deh kepada Partai Gerindra begitu, khususnya anggota Dewan Pembina.
Partai Gerindra, ada Bung Andre Rosiade yang baru bergabung juga. Selamat.
Bung Andre, akhirnya besok tinggal ditetapkan oleh KPU ya secara sah begitu setelah kemarin putusan MK.
Insya Allah sesuai komitmen Pak Prabowo yang disampaikan berulang ulang kali di dalam kampanye pilpres.
Ada dua hal. Yang pertama, syarat Indonesia untuk menjadi negara maju, seluruh elit politik yang ada di Indonesia ini harus rukun dan bersatu.
Jadi sesuai dengan janjinya mau merangkul juga.
Intinya harus guyup dan bersatu.
Yang kedua adalah komitmen Pak Prabowo. Kalau takdir Allah menyatakan beliau sebagai Presiden Indonesia ke-8 dan juga mandat diberikan oleh rakyat kepada beliau.
Beliau sudah tegas bahwa beliau akan menjadi presiden seluruh rakyat Indonesia.
Bukan hanya presiden pemilih 02.
Lalu beliau ingin mengajak seluruh kekuatan politik yang ada.
Untuk bersama-sama ya bergotong royong membangun Indonesia.
Nah, tentu ya setelah besok insya Allah hari Rabu ya penetapan KPU dilakukan tanggal 24.
Tentu komunikasi politik akan dilakukan secara terbuka.
Bukan lagi panggung belakang.
Seluruh pimpinan partai politik.
Seluruh tokoh politik yang ada di Indonesia ini seluruhnya negara.
Seluruh mekanisme dan proses sudah selesai.
Saatnya kita bergandengan tangan.
Kita ini punya hubungan yang sangat baik.
Meskipun kita berkompetisi sangat keras.
Hubungan Pak Prabowo dan Bu Mega sangat baik.
Kerjasama politik antara Partai Gerindra dan PDI Perjuangan.
Meskipun dalam pemilu bersaing keras.
Tapi sampai saat ini masih berjalan dengan baik.
Demi kepentingan bangsa yang lebih besar.
Demi Indonesia yang guyup.
Mohon doanya, mudah mudahan kita bisa bergandengan tangan.
Bersama sama bergotong royong membangun bangsa Indonesia yang lebih baik.
Tampaknya sinyal itu sudah ada ke Gus Huda.
Kalau misalkan tadi kan Gus Huda mengatakan memang sudah secara terang-terangan.
Koalisi dari Anies Muhaimin ini sudah resmi dibubarkan.
Ya tentu seluruh proses.
Saat ini masih panggung belakang.
Insya Allah setelah itu akan ada panggung depan.
Yang pasti Kompas TV diundang.
Kalau misalkan Bung Andre mengatakan sebenarnya kita sudah sahabatan.
Tapi sempat tertunda aja dulu kemarin.
Mungkin para pimpinan kita sudah melakukan ya.
Secara kelembagaan memang perlu saya sampaikan.
Belum membahas secara resmi.
Apakah akan di luar pemerintah.
Sementara ini pada posisi.
Kepada Pak Prabowo, Pak Gibran.
Sebagai presiden wakil presiden.
Kita doakan semoga diberi kemudahan.
Nah, pada tahap berikutnya.
Secara organisasi kita tunggu.
Mungkin pasca penetapan KPU.
Sepertinya ya setelah putusan MK ini ya.
Komunikasi politik yang akan dirangkul oleh.
Dari Anies Muhaimin ini sudah selesai.
Bubar begitu ya dengan adanya putusan MK.
Kalau PDI Perjuangan dari akar rumputnya ini berada di luar pemerintahan.
Maka yang lebih dekat ke koalisi Pak Prabowo itu.
Karena sama-sama mengusung kelanjutan.
PDI Perjuangan dengan Pak Prabowo gitu.
Tapi pertanyaannya mungkin nggak dengan keadaan yang
Kalau kita lihat dari situ, itu maksud saya.
Tiga partai politik akan berada di oposisi.
Karena mereka membuat jargon perubahan.
Dan antitesa dari kelanjutan yang diusung oleh Pak Prabowo.
Dalam hal ini PKB, PKS, dan Nasdem.
Mestinya berada di luar pemerintahan.
Karena mereka berada di luar, di jalur yang berbeda.
Tapi apakah visi misi yang menjadi acuan?
Lain dulu, lain sekarang. Dulu, ya kan.
Siapa yang paling menguntungkan diajak masuk ke dalam?
Ada PDI, ada tiga koalisi partai politik yang lain.
Bagi saya sih kalau Pak Prabowo bisa mengajak PDI selesai.
Dan itu lebih murah dalam pengertian.
Paling hebat PDI minta tiga jatah kursi kan di legislat di ininya kan.
Kalau ia mengajak tiga partai politik yang lain.
Karena PKB dugaan saya nggak mau dong cuma.
Nah, setidaknya dari tiga partai ini harus disediakan minimal 4 kursi.
Kalau mengajak tiga partai politik itu.
Dibandingkan mengajak satu partai politik dalam hal ini PDI Perjuangan.
Mau nggak kira-kira pada mau nggak ini gabung gitu.
Nah, kalau PDI kan sudah mengatakan tadi.
Meskipun itu masih pernyataannya.
Pak Ganjar kan kita belum dengar ini.
Nah, sementara kita mengekskus dulu deh.
Pdi artinya sejauh ini tidak akan masuk ke koalisinya Pak Prabowo.
Nah, kalau koalisinya Ganjar Mahfud.
Nah, bagaimana dengan tiga partai politik yang lain ini?
Bacaan saya, dua partai politik dari tiga partai politik ini.
warga nu di kekuasaannya pak jokowi
Sementara PKS dibutuhkan karena mereka dianggap mewakili kelompok Islam yang lain.
Nasdem justru nggak terlalu dibutuhkan lagi oleh Pak Prabowo.
Karena citra koalisi ini sendiri sudah nasionalis.
Sementara Nasdem adalah citranya nasionalis.
Kecuali ya menambah kursi di legislatif.
Ada juga problem soal kehadiran Nasdem dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi agak kurang nyaman dengan Surya Paloh.
Berhubung tindakan Surya Paloh yang sebelumnya.
Mengumumkan pasangan Amin dengan Caimin ya.
Yang dianggap oleh Pak Jokowi sebagai sesuatu yang terburu buru.
Nah, jadi ada dua gap yang membuat Nasdem agak kesulitan masuk ke dalam.
Tapi kalau tetap juga Nasdem masuk ke dalam.
Dalam konteks diajak juga tiga partai politik ini.
Ya memang harus dibutuhkan kekuatan yang cukup kuat ya.
Karena kalau Nasdem plus dengan PDI Perjuangan.
Itu relatif sudah 3 sampai 40% kursi di DPR itu dikuasai lagi partai oposisi.
Itu artinya Pak Prabowo tanda kutip mampu menaklukkan Pak Jokowi gitu. Nah, di
Justru dengan mengundang Nasdem masuk ke dalam koalisinya Pak Prabowo.
Menegaskan bahwa Pak Prabowo sudah lebih kuat.
Ya, berpengaruh di dalam koalisinya ini dibanding dengan Pak Jokowi gitu kira-kira.
Sehingga dengan begitu kita bisa melihat.
Kalau nanti Nasdem tetap diajak seperti Pak Prabowo.
Itu artinya Pak Prabowo sudah lebih kuat dominasinya di lingkungan.
Apa namanya itu koalisi ini berbanding dengan Pak Jokowi.
Oke, peluangnya bagaimana kalau untuk Nasdem ini?
Apakah akan juga masuk ke dalam pemerintahan ataukah justru bersama dengan PDI Perjuangan?
Kalau Nasdemnya sendiri sih menurut saya ngarep.
Satunya partai yang paling dahulu mengakui ininya ya Nasdem kan.
Nah, cuman justru menurut saya pengakuan yang lebih dahulu itu.
Membuat daya jual dia melemah.
Kenapa? Ya sama lah.
Seperti orang berpacaran, kalau kita dikejar.
Kita merasa nggak sure banget nih gitu loh kira-kira.
Justru yang malu malu, yang gengsi gengsi yang membuat kita menjadi penasaran.
Kalau ngelihat sejarahnya kan gitu ya.
DNA PKB itu kan tidak pernah ada di luar pemerintahan.
Golkar tidak punya keringat yang cukup lah untuk mendukung Pak Jokowi.
Nah, sekarang memang PKB nggak berkeringat.
Nah, oleh karena itu logik kalau dia minta dua.
Kalau nggak dua, aku di luar nih gitu.
Nah dua itu tentu kursi kabinet loh. Belum yang
Betul nggak emang benar apa namanya?
Tetaplah bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Pagi.
Jadi apa yang kemudian langkah selanjutnya?
Ketika ketuk palu sudah dilakukan oleh Ketua MK.
Kalau tadi Bung Rey mengatakan PKB.
Ya harusnya dua kursi begitu ya.
Mengingat memang suaranya yang melonjak secara drastis.
Begitu ya di pemilu 2024 ini.

Presiden, jadi saya.
Kira tidak tepat kalau kita bahas haknya orang.
Prabowo.
Sekali lagi pada posisi belum.
Tetap di luar gitu.
Tapi perlu kami sampaikan bahwa dan ini.
Supaya keadilan kemakmuran bisa tegak di Indonesia itu tetap harus jalan.
Bahwa jalannya, caranya seperti apa, ya nanti kita lihat ke depan.
Jalannya dan caranya seperti apa itu loh. Caranya apakah kemudian ada syarat dan ketentuan berlaku dua menteri begitu?
Itu kan yang kemudian saya pertanyakan, Gus Huda.
Ya, sekali lagi itu hak prerogatif presiden, kita hormati, termasuk cara kita untuk supaya demokrasi kita sehat, saya kira.
Sepenuhnya kewenangan itu kita tunggu dari Pak Prabowo, sekaligus publik juga masih menunggu sikap resmi PKB apakah mau di luar atau di dalam pemerintah.
Kalau kita berandai-andai, berarti oke gas dong.
Saya tidak pada kapasitas untuk menjawab, saya kira.
Jadi sekali lagi kita belum bisa ngomong-ngomong soal itu karena PKB sendiri belum memastikan diri apakah mau gabung atau di luar.
Ya, tadi saya sudah sampaikan setelah besok tanggal.
Dan silaturahim akan dilakukan secara intens.
Jadi publik, mari kita tunggu saja pimpinannya Bang Huda, pimpinannya saya, pimpinannya Bang Ciko.
Insya Allah akan ada pertemuan pertemuan setelah itu.
Jadi yang jelas kita ingin Indonesia guyup, Indonesia bersatu, dan Pak Prabowo berkomitmen akan mengajak seluruh kekuatan yang ada bergotong royong membangun Indonesia.
Sehingga harapannya Indonesia jauh lebih baik.
Dan lebih maju ke depannya.
Jadi tentu sekali lagi akan ada pertemuan pertemuan.
Oke, tapi kalau misalkan tadi Anda sebutkan Bung Andre kan sahabat lama yang sempat tertunda begitu.
Tiba-tiba masuk begitu new member dua kursi.
Gimana nih, lalu bagaimana kalau dengan rekan Anda seinternal koalisinya? Terima nggak nih?
Jadi kalau soal nanti siapa yang jadi menteri, partai mana yang dapat menteri mana, berapa menteri.
Sekali lagi kan itu kewenangan presiden terpilih.
Nanti biarkanlah presiden terpilih bersama ketua umum masing masing partai untuk mendiskusikan.
Insya Allah dengan semangat kebersamaan, semangat gotong royong.
Dan seluruhnya berjiwa negarawan, soal itu tidak akan ada masalah.
Percayalah, Indonesia ini negara guyup.
Seluruh tokoh politik kita negarawan.
Seluruh tokoh politik kita ingin bersatu.
Jadi insya Allah permasalahan-permasalahan teknis itu akan bisa diselesaikan dengan baik.
Oke, tapi berarti sudah ada pembicaraan soal transisi pemerintahan kan?
Karena jangan sampai kemudian bisa transisi pemerintahan itu harus smooth juga.
Kalau kita nggak transisi ya kita keberlanjutan.
Makanya kalau dilihat Pak Prabowo kan sudah magang oleh Presiden Jokowi.
Dalam ratas ratas Pak Prabowo sudah dilibatkan oleh Presiden Jokowi.
Bahwa Pak Prabowo terlibat sekarang dalam ratas-ratas yang dilakukan oleh presiden.
Jadi tidak ada transisi ya.

Bahwa kita akan melanjutkan keberhasilan pemerintah Pak Jokowi.
Jadi akan smooth dan lancar nanti dari pemerintahan Pak Jokowi ke pemerintahan Pak Prabowo.
Karena memang pemerintahan Pak Prabowo ini bagian dari melanjutkan keberhasilan pemerintahan Pak Jokowi.
Oke, ya kan kalau Anda mengatakan perubahan kan katanya Gus Huda koalisi perubahan juga udah bubar.
Transisi yang disampaikan tadi.
Itu tidak akan ada banyak masalah.
Apalagi Pak Prabowo sekarang dalam tanda kutip sudah diajak magang oleh Pak Jokowi.
Dalam ratas ratas Pak Prabowo sudah diajak hadir mendampingi Pak Jokowi.
Jadi gini deh, pertemuan yang selanjutnya begitu ya untuk panggung depannya.
Apakah ke partainya Mas Ciko dulu atau ke Gus Huda dulu?
Nanti Kompas pasti kena WA di chat.
Tapi saya sampaikan, insya Allah demi Indonesia yang guyup, yang rukun dan bersatu.
Insya Allah akan ada silaturahim dan pertemuan pertemuan selanjutnya.
Karena seluruh tokoh politik itu negarawan.
Seluruh tokoh politik itu ingin Indonesia bersatu.
Seluruh tokoh politik ingin Indonesia guyup.
Kalau kapan, siapa duluan itu kewenangan pimpinan ya, Bang Huda, Bang Ciko. Gitu.
Nah, kalau Mas Ciko sendiri gimana kalau dari partai sendiri membuka ruang seluas-luasnya atau bagaimana nih?
Kalau misalkan memang ada yang dalam tanda kutip bersilaturahmi begitu ya after putusan MK ini.
Kami tidak pernah menutup diri sesungguhnya terkait dengan silaturahmi.
Selama ini kan memang banyak yang mengatakan seakan akan kami menutup diri.
Masalahnya terhadap siapa gitu.
Apakah sebenar dari pihak yang ingin bertemu ada komunikasi yang terjalin.
Tapi kalau dengan Partai Gerindra dan Pak Prabowo kita tidak pernah mempunyai masalah.
Kalau kita bicara kontestasi, memang kita berkontestasi secara keras.
Tapi di ruang-ruang lain seperti Mbak Puan Maharani yang sebagai pimpinan DPR, tentunya tidak elok bila dia tidak menjalin komunikasi dengan seluruh.
Dengan pimpinan-pimpinan DPR seperti seniornya Bang Andre, Pak Sufmi Dasko tentunya.
Pertemuan-pertemuan, pembicaraan-pembicaraan dalam satu minggu bisa terjadi 2 sampai 3 kali.
Dan itu terus terus berlanjut bahkan ketika kita melakukan kontestasi pilpres.
Nah, jadi ini hal yang biasa saja silaturahmi, tapi tidak ansih akan membahas soal koalisi.
Karena bersilang pendapat pun kadang kadang memang harus.
Tetapi tentunya kita ini gini loh, kita ini masih dalam satu naungan.
Satu naungan ke keluarga, yaitu Pancasila dan NKRI.
Jadi walaupun nanti ada yang berada di dalam pemerintahan maupun luar pemerintahan.
Sesungguhnya kedua belah pihak itu sedang bahu membahu membangun bangsa.
Karena memang dalam sistem demokrasi salah satu syaratnya memang harus betul ada yang berada di dalam pemerintahan dan juga di luar pemerintahan.
Tapi kalau kita bicara soal oposisi, tidak 100% kan.
Tidak artinya apabila Partai Gerindra atau Pak Prabowo mengajukan 100.
Ada syarat juga nggak kalau dari? Terkait dengan.
Mas Ciko, sayang sekali terputus audio kita.
Jadi kalau kita bicara soal kursi menteri sebagai negara yang menganut sistem presidensial, tentunya itu menjadi hak prerogatif presiden.
Yang kedua, tentunya kita juga punya undang undang Kementerian Negara.
Jadi pemilihan menteri tentunya spiritnya di dalam undang-undang kementerian negara.
Adalah orang orang yang kompeten.
Orang-orang yang berjiwa Pancasilais dan ingin menyatukan NKRI selamanya dan juga ingin membangun bangsa ke depan.
Pada posisi-posisi yang akan diemban.
Bung Rey, ini kalau kita lihat kan Pak Prabowo berusaha untuk merangkul semuanya.
Tapi kemudian saya juga meng-underline soal tadi Mas Ciko mengatakan harus ada check and balances.
Jangan semuanya berada di pemerintahan.
Senada seirama begitu seperti orkestra begitu ya.
Anda melihatnya memang tetap harus, termasuk juga PDI Perjuangan yang nanti akan di luar pemerintahan tampaknya.
Kalau kita merasa bahwa negara kita ini berdasarkan asas gotong royong, berdasarkan asas musyawarah.
Ya itu harus ada orang yang mengambil peran berbeda beda.
Ya kalau semuanya sama ya bukan musyawarah dong.
Kalau kita mau membersihkan parit, semuanya bawa cangkul, kan bukan gotong royong namanya ya kan.
Ada yang bawa cangkul, ada yang bawa sapu, ada yang bawa pengki, ada yang bawa makanan doang, ada yang bawa apa namanya minuman aja gitu.
Ada yang jadi komandannya, ada yang jadi.
Nah, itu yang disebut dengan negara gotong royong.
Nah, kalau semuanya di pemerintahan, ya kita kehilangan falsafah penting dari berbangsa bernegara.
Dan itu punya kecenderungan jadi otoritarian.
Nah, oleh karena itu mestinya yang sekarang kita sebutkan itu bukanlah hormati pemenang, tapi hormati juga orang yang kalah.
Sebagai orang yang kalah, ya memang mereka adalah orang yang menjadi mitra pemerintah nanti dalam konteks memperseimbangkan.
Ya tentu peran peran yang dilakukan oleh itu mengawasi macam macam dan seterusnya itu.
Sehingga hajat utama dari tujuan berbangsa dan bernegara, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia seperti tercantum dalam sila kelima Pancasila, tercapai.
Sebab keadilan nggak mungkin bisa tercapai kalau ia bersifat monolit.
Itu keadilan itu hak tesa antitesa, tesa antitesa.
Ada yang mengatakan A, ada yang mengatakan B.
Sehingga orang mendapatkan apa yang disebut dengan keadilan.
Itulah pentingnya demokrasi itu dalam bingkai yang kita sebut sebagai gotong royong.
Sebab kata gotong royong itu sendiri mengartikan ada orang yang mengambil peran berbeda-beda.
Karena kita berbeda-beda, maka kita kerjasama demi tujuan yang sama.
Katakanlah misalnya kalau dalam konteks membersihkan got ya membersihkan got.
Kalau semuanya bawa cangkul, repot.
Yang namanya musyawarah karena ada ide yang berbeda beda.
Nah, ide yang berbeda beda itulah kita pertemukan dalam satu forum.
Apakah itu nanti di DPR dalam konteks pembahasan rancangan undang undang, APBN, macam macam dan seterusnya itu.
Atau naik sedikit dalam konteks MPR gitu.
Kalau ternyata hasil musyawarah nggak dicapai, ada mekanisme yang lain.
Yang bisa dilakukan dan seterusnya dan seterusnya itu.
Itulah pentingnya menurut saya, bukan saja karena apa namanya itu prinsip demokrasi.
Tapi itu berkesesuaian dengan falsafah bangsa kita sebagai negara.
Nah, yang kedua, berdasarkan itulah saya sih sebetulnya berharap.
Kalau besok KPU menetapkan Prabowo sebagai presiden dan Gibran sebagai wakil presiden.
Khususnya kepada Pak Prabowo saat yang bersamaan beliau menyatakan mundur sebagai menterinya Pak Jokowi.
Kenapa? Karena tidak elok bagi kita seorang presiden yang ditetapkan.
Ya, secara administratif sudah dinyatakan menang, terpilih.
Masih tetap tadi apa namanya itu disebut oleh Andre.
Apa digodok ya, apa istilahnya tadi, Bung Andre itu?
Bagaimana presiden yang sudah sah meskipun belum dilantik, ya kan?
Magang kepada presiden yang lain.
Wibawanya di mana? Etikanya di mana? Adabnya di mana?
Oleh karena itulah besok kalau sudah ditetapkan oleh KPU.
Saat yang bersamaan mestinya Pak Prabowo mengatakan.
Saya mengundurkan diri sebagai Menteri Pertahanan karena saya sudah sah sebagai Presiden Republik Indonesia.
Kalau tidak mau disebut presiden magang.
Kan kalau beliau nanti tetap di dalam anggota kabinet seperti sekarang.
Nah, kita akan memanggilnya inilah presiden magang Indonesia gitu.
Tapi kan kalau misalkan ini kan juga perlu ada proses transisi begitu yang.
Kemudian mungkin ada tujuannya untuk memudahkan begitu.
Nggak perlu ada namanya tim transisi.
Dia nggak percaya juga terhadap apa yang mau dikerjakan oleh dia gitu.
Nah, yang lagi pula yang kedua, apa yang mentransisikan?
Ini kan kekuasaan yang berpindah dari ayah ke anak.
Kalau perpindahannya di luar kita, ya oke deh.
Lah ini ayah dari ayah ke anak kok.
Nah, yang ketiga, tapi kalau tetap ada yang disebut dengan tim transisi.
Pertama adalah Pak Prabowo harus terlebih dahulu menyatakan mundur sebagai presiden. Setelah.
Nah, cuma jadi ini presiden magang Indonesia kan nggak enak banget.
Saya ingin mengatakan bahwa lagi-lagi Pak Prabowo mau ya mengatakan pada tingkat tertentu.
Saya ini tidak bisa terus di bawah bawah naungan Pak Jokowi.
Ya, respon saya ya nggak perlu terlalu didengar pernyataan dari senior saya ini.
Tidak ada konstitusi yang dilanggar oleh Pak Prabowo.
Lalu mungkin pernyataan Bang Ray ini mungkin terlihat belum bisa move on juga Bang Ray ini.
Kita punya pretensi di kubu mana itu hal-hal yang wajar.
Saatnya kita bersatu membangun bangsa.
Tentu proses dan ini harus dilakukan dengan cara memastikan keberhasilan pemerintah Pak Jokowi ini bisa.
Salah satunya Pak Jokowi melihat transisi itu.
Dan Pak Prabowo ini menterinya Pak Jokowi.
Ya wajar saja Presiden Jokowi mengundang menterinya adil dan merata.
Yang kebetulan dan terpilih.
Pernyataan pernyataan partisan itu bahwa ini perpindahan kekuasaan dari bapak ke anak.
Dan faktanya Pak Prabowo dan Mas Gibran itu dipilih oleh 58%.
Dan segala tuduhan narasi kecurangan.
Secara elok menjaga keguyupan.
Tidak perlu lagi bangun narasi baru.
Ini perpindahan kekuasaan dari bapak ke anak.
Tidak ada perpindahan kekuasaan dari bapak dan anak.
Yang ada Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Memenangkan kontestasi mengalahkan pasangan 01 dan 03.
Memutuskan memilih pasangan Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Jadi tidak elok kita bikin pernyataan-pernyataan.
Kita sudah harus menghormati begitu ya, Bung Andre.
Kami meluruskan pernyataan yang tidak benar.
Kita kan punya hak masing masing berpendapat.
Bahwa tidak ada kekuasaan dari bapak dan anak.
Yang ada adalah Pak Prabowo dan Mas Gibran ikut berkompetisi.
Kita harus menghormati bagaimana putusan MK dan besok.
Proses komunikasi sedang jalan.
Kebetulan Pak Prabowo adalah menterinya Pak Jokowi.
Pak Jokowi mengajak Pak Prabowo duduk bersama.
Transisi ini bisa mulus dan cepat.

Waktu untuk penyesuaian, tapi bisa langsung tancap gas bersama Mas Gibran.
Untuk memastikan keberlanjutan dan keberhasilan pemerintah Pak Jokowi. Itu saja sederhana. Jadi kita
Ini kan tidak ada konstitusi yang dilanggar. Baik. Gitu loh. Jangan kita memaksakan kehendak ya, memaksakan.
Opini kita gitu loh. Karena memang kan kita tidak puas, mungkin kita jagoan kita kalah gitu loh.
Oke, baik, terima kasih. Kita nanti akan nantikan bersama siapa yang kemudian dirangkul pertama.
Oleh Partai Gerindra ataupun juga dari kubu Prabowo Gibran ini untuk kemudian bisa bergabung.
Di pemerintahan selanjutnya. Terima kasih Mas Ciko, Bung Andre Rosiade, kemudian ada Gus Huda.
Bung Ray Rangkuti telah bergabung bersama kami. Terima kasih Nanti kita akan dialog lagi di kesempatan yang lainnya dan juga di apa ya.
Tema yang lainnya yang lebih menarik. Terima kasih Bapak-bapak. Assalamualaikum. Selamat pagi. Waalaikumsalam warahmatullahi.